Pelayaran kapal kampanye lingkungan legendaris Rainbow Warrior di Indonesia kembali dilanjutkan.
Setelah sempat singgah di Papua dan Pulau Dewata, Rainbow Warrior kini bertolak menuju Jakarta dari Pelabuhan Tanjung Benoa, Bali.
Saya bersama beberapa jurnalis dan tamu lainnya mendapat kesempatan ikut berlayar dengan Rainbow Warrior.
Kapal dengan 5 layar modern ini diawaki 15 orang dari berbagai negara seperti Belanda, Jerman, Spanyol, Taiwan, Hong Kong, dan Indonesia.
Penumpang tambahan diangkut dari Bali untuk merasakan pengalaman tidak hanya sebagai penumpang, tapi juga sebagai awak Rainbow Warrior.
Rencananya kapal akan berlayar selama 8 hari menuju Jakarta melintasi Laut Utara Jawa.
Ini adalah kapal Rainbow Warrior ketiga milik Greenpeace yang menjadi kapal untuk mengkampanyekan lingkungan.
Dan sebelumnya itu adalah kapal Rainbow Warrior kedua yang saat ini telah menjadi kapal rumah sakit di Bangladesh.
Ini, ikon kayu atau patung kayu lumba-lumba ini adalah warisan dari kapal Rainbow Warrior kedua.
Dan saat ini menjadi ikon Rainbow Warrior.
Nah, sebelumnya atau kapal Rainbow Warrior yang pertama ini berhenti berlayar pada 1985 karena diledakan militer Prancis di Auckland, Selandia Baru, saat menjalankan kampanye anti percobaan nuklir di Pasifik.
Rainbow Warrior generasi ketiga ini dibuat di Jerman dan mulai berlayar.
Mengemban misi kampanye lingkungan sejak 2009.
Rainbow Warrior generasi ketiga ini telah berlayar keliling dunia.
Salah satu nahkoda senior Rainbow Warrior adalah Pete Wilcox.
Warga negara Amerika Serikat ini bahkan sudah menjadi kapten sejak Rainbow Warrior generasi pertama pada 19.
Menurutnya di antara ketiga kapal Rainbow Warrior yang pernah dinahkodainya, generasi ketiga ini adalah kapal yang paling sesuai untuk melakukan kampanye lingkungan.
Rainbow Warrior is a vessel that Greenpeace

I started sailing on boats doing environmental work 46 years ago. And at the time I thought,
Well, we'll pass some new laws, we'll make everybody's
Consciousness of the importance of a clean environment a little stronger. And then I'll do something adult with my life.
But here I am almost 50 years later, and I am fighting what I foresee as the future of my children.
Do we have the ability to inspire people? I think that we do. Do we have the ability to educate people? I think.
That we do. One of the things that has set Greenpeace apart from other groups is that we do these nonviolent direct actions as a way of
dan saya masih pikir mereka adalah alat yang cukup berguna untuk membuat orang orang tahu tentang sesuatu
Pria 65 tahun yang akrab disapa Pit ini juga menjadi saksi saat Rainbow Warrior generasi pertama tenggelam setelah diledakkan militer Prancis.

Testing. See, understand that 1985 was our year of protesting nuclear testing in the Pacific.
From the Marshall Islands, we were going to go to French Polynesia with a stop in Auckland to reprovision.
And it was there that the French military blew the boat up, killing our photographer, Fernando Pereira.
And that was the end of the first Rainbow Warrior.
Well, that was pretty.
Horrible. Losing a shipmate's.
jika ada waktu saya akan berhenti dan melakukan sesuatu yang tidak berbahaya
Was going to quit and do something else, that would have
Been it, but really all of us who were on the ship at the time.
The superpower of France was so worried.
By a bunch of hippies on an old steel yacht that they were.
mereka akan mengirim sepuluh atau lima belas agen ke sekitar sepanjang dunia untuk membunuh mereka untuk menghentikannya
Them. So we decided we must be.
Doing something right. And most of us have continued.
On since then.
Pengalaman pahit Piet bukan sebatas kehilangan kapal.
Pada 2013, Pitt bersama 29 aktivis Greenpeace ditahan dan dipenjara selama 2 bulan oleh pemerintah Rusia.
Saat melakukan protes pengeboran minyak di Laut Arktik.
Pitt meyakini lautan merupakan hal yang paling penting bagi bumi.
Menurutnya, waktu kita untuk memiliki laut tidak akan lama lagi.
Jika perilaku manusia masih destruktif.
You can look over the side now and see the plastic.
Coming soon, I'm not sure exactly what year, there's
Going to be more plastic in the ocean by mass than fish. The fish that are
Swimming in the ocean are ingesting the plastic.
People that eat the fish are ingesting the plastic.
That means we can't get it out. There is no technique for getting
Getting it out. I was last in Bali 20.

See any plastic floating in the ocean.
Now it's just, we have done such a brilliant job messing up.
The planet. We can do damage to the environment in a blink of an
And I, whether it's from burning fossil fuels, spilling oil, nuclear weapons testing.
The list just goes on and on and on.
Bertolak dari Tanjung Benoa, Bali menuju Jakarta, Rainbow Warrior singgah sejenak di perairan Celukan Bawang, Bali Utara.
Di sini Rainbow Warrior disambut warga dan nelayan Desa Celukan Bawang.
Warga mendekat ke kapal dengan perahu kayu sambil membentangkan spanduk penolakan terhadap PLTU batubara.
Jadi kapal ini kemarin ketika kita berlabuh ke Benoa mendapat undangan dari masyarakat.
Paguyuban Masyarakat Penyelamat Lingkungan Celukan Bawang.
Mereka mengundang kami agar kapal kami bisa bersandar di sini untuk membantu mereka menyuarakan perlawanan mereka terhadap rencana pembangunan PLTU Celukan Bawang.
Harapan kami jelas sangat jangan dibangun lagi PLTU Celukan Bawang, apalagi ukurannya 1,5 kali lebih besar daripada yang sudah ada saat ini yang bisa kita lihat.
Dengan ukuran yang ada saat ini aja sudah menimbulkan banyak sekali masalah untuk masyarakat.
Nelayannya menjadi kesulitan mencari ikan, petaninya kemudian hasil taninya juga menurun, masyarakatnya juga terkontaminasi karena udaranya menjadi semakin buruk.
Bayangkan jika PLTU yang baru itu jadi dibangun, resiko yang akan mereka rasakan akan berkali-kali lipat.
Beberapa warga naik ke Rainbow Warrior untuk menyampaikan permintaan mereka.
Mereka berharap Rainbow Warrior bisa menyampaikan keluhan mereka kepada pemerintah pusat di Jakarta.
kepada pemerintah keberadaan dari pembakar listrik batubara
Keberatannya gini, masalah keberadaan daripada pembangkit listrik batu bara.
Itu keberadaan itu menyebabkan masyarakat pada sebelumnya memang di sini masyarakat awam tidak tahu bahwa PLTU batubara ini akan berdampak.
Setelah dengan adanya ini, terjadilah perubahan.
Dengan adanya perubahan itulah masyarakat baru tahu sebenarnya pembangkit listrik batubara itu adalah berbahaya.
Memberikan udara kotor di sekitar daripada lingkungan daripada pembangkit listrik batubara.
Iya, kalau seandainya masalah listrik, ini kita butuh listrik. Tapi bukan udara kotor yang kita butuhkan. Gitu.
Usai menerima permintaan dari warga dan nelayan Celukan Bawang, Rainbow Warrior kembali bergerak.
Kapal bermanuver sejenak di depan PLTU Batubara Celukan Bawang bersama perahu warga sebagai bentuk penolakan.
Rainbow Warrior kemudian melanjutkan pelayaran menuju ibu kota, Jakarta.

dan ventilasi di bunga tak boleh di
saya vaierkan pelajaran ketemu dengan para penjahat
sulung adipati dan nur sherwin
Mendengar sinyal tanda bahaya, seluruh awak dan penumpang Rainbow Warrior menuju titik kumpul di helideck atau buritan kapal.
Seluruh awak dan penumpang akan dicek, sementara dua awak lain bersiap dengan baju anti api dan alat pemadam.
Mereka akan menuju titik api dan melakukan pemadaman.
Ini adalah bagian dari prosedur latihan jika kapal mengalami keadaan darurat, seperti munculnya api atau asap.
Meski saya merupakan tamu di Rainbow Warrior, tapi saya tetap dianggap menjadi kru atau awak kapal.
Setiap awak Rainbow Warrior memiliki hak yang sama, termasuk menjaga kualitas badan kapal.
Setiap bagian badan kapal diperiksa rutin dan diperbaharui catnya untuk menghindari karat dan kebocoran.
Sementara kru lain masing-masing mendapat giliran untuk membersihkan bagian kapal seperti ruang makan, ruang pertemuan, dan lorong kabin.
Saya akan bertugas membersihkan 6 toilet yang terletak di 3 dek kapal.
Tidak hanya membersihkan kloset dengan air cuka dan membasuh lantai toilet, kami rutin mengganti handuk tangan dan mengisi ulang tisu toilet.
Jadi emang kita untuk bersihin toilet-toilet di kapal Rainbow Warrior ini kita pakai bahan-bahan yang memang ramah lingkungan atau sustain.
Untuk bersihin toilet kita pakai vinegar atau cuka biar bakteri-bakteri yang biasa mengurai kotoran manusia itu nggak mati.
Sama untuk membersihkan lantai, dinding juga pakai bahan-bahan yang tidak mengandung deterjen atau ramah lingkungan.
Usai bertugas membersihkan bagian kapal, setiap awak beristirahat.
Saya menghapus dahaga dengan meminum air bersih hasil proses destilasi air laut.
Proses destilasi atau penyulingan air laut adalah salah satu teknologi Rainbow Warrior untuk memenuhi kebutuhan air bersih selama berlayar.
Teknologi ramah lingkungan memang menjadi kekuatan kapal Rainbow Warrior generasi ketiga ini.
Teknisi senior yang sudah 20 tahun berlayar bersama Rainbow Warrior, Luis Vasquez, menyatakan dengan teknologi penyulingan air laut, seluruh awak kini tidak lagi bergantung pada air mineral kemasan.
We have one of those here, which is called reverse osmosis water maker. Basically, it's
Like a molecular filter. So the
Pump sucks seawater from outside and pass it on to another pump, which is high pressure. That
High pressure pump pumps the seawater through some membranes.
That you can think of them as molecular filters, more or less.
It's very high pressure.
So only through these membranes, only oxygen and hydrogen molecules go in the center, the rest in the outside gets thrown over the side again. So we
We have water.
And we put that product through some mineralizing filters and some filters that kill bacteria and goes to our tanks.
And then from those tanks, we have some pumps that put in the whole system.
Of water that takes water to all our cabins and the galley and everywhere around the ship.
We have two tanks of around 15 cubic meter each.
We're using about, with full ship like we are now, we're using about 2.5 cubic per day, 2 cubic depends. And
Our water maker can make 8, 10 cubic meters per day.
Easily. So we only start it up once, twice per week, depending.
Menurut warga negara Kolombia ini, Rainbow Warrior generasi ketiga merupakan kapal yang khusus dirancang untuk kampanye lingkungan.
Sejak pembuatan, pemilihan bahan bakunya juga mempertimbangkan lingkungan dan hemat energi.
Well, it all
Begun from the design process, taking into account or factoring in all the environmental impact of construction.
Meaning the materials where they're coming from, all the CO2 emissions involved with that.
Also the social side of it, which means the workers that were manufacturing the ship in the different parts.
The main part, environmental part of it, as I was saying before,
Is on one hand is the sails that save so much energy.
The machinery, the engines that we have, which are high efficiency.
Setelah resmi berlayar keliling dunia pada 2011, Rainbow Warrior generasi ketiga juga konsisten dengan tema yang diserukannya.
Hemat energi menjadi pilar utama pelayaran kapal ini.
Dalam perjalanannya ke berbagai negara, kapal ini bahkan hanya mengisi ulang bahan bakarnya antara 4 sampai 6 bulan sekali.
The fuel that we use is something called marine gas oil, and it's very similar to the
Diesel using tractors on land.
There's different kinds of qualities of marine gas oil. We strive to use always the cleanest one, which means very
Very low sulfur content.
6 months, that depends. It's very relative on what she's doing, where
She going? Like last time we bunkered, we had full tanks.
It was middle of February or earlier than that in Hong.
Kong, and we haven't refueled ever since.
I think the next bunkering will come within the next month.

Well, as I was saying before, mainly, well, the
It's quite modern, so more efficient.
The main difference is two things.
The sails, which save so much fuel, and the purpose.
Of the ship as well. Because
We're running environmental campaigns such
Is a platform to run environmental campaigns.
Pelayaran dengan Rainbow Warrior memang bukan soal seberapa cepat waktu tempuhnya.
Tapi seberapa konsisten misi yang mereka serukan dengan apa yang mereka lakukan.
Kapal ini bisa saja melaju dengan kecepatan mencapai 14 knot di perairan.
Jika sepenuhnya menggunakan mesin.
Namun Rainbow Warrior hanya berlayar dengan kecepatan 2-5 knot saja.
Mengandalkan dorongan angin selama perjalanan menuju Jakarta.
Karena tujuan Rainbow Warrior adalah bersinergi dengan bumi.
Bukan mengganggunya, apalagi merusaknya.
Meski ditembaki dengan meriam air atau diusir paksa oleh otoritas setempat.
Pada kapal Rainbow Warrior generasi ketiga ini terdapat 4 unit perahu karet.
Yang bisa digunakan setiap saat.
Perahu ini tidak menggunakan teknologi baling-baling sebagai pendorong.
Tapi menggunakan tenaga air atau hidrolik.
Tidak hanya lebih aman, teknologi ini juga anti sabotase saat menghadapi para pelanggar hukum lingkungan.
Di tengah perjalanan menuju Jakarta, kami berkesempatan merasakan manuver perahu karet milik Rainbow Warrior.
Dua unit perahu karet diturunkan bergantian.
Dan kami naik ke perahu karet dalam keadaan kapal masih bergerak.
Jadi kita semua dikasih kesempatan untuk naik perahu karet.
Ini adalah perahu karet yang biasa digunakan teman-teman Greenpeace untuk melakukan aksi intercept pelanggaran lingkungan yang mereka lihat saat berlayar.
Dengan perahu Rainbow Warrior.
Kami melakukan manuver beberapa kali di sekitar Rainbow Warrior.
Sambil mengagumi kapal legendaris ini dari jauh.
Perahu karet ini rutin digunakan meskipun tidak ada sasaran pelanggaran lingkungan.
Tujuannya sekaligus untuk merawat kondisi perahu dan memastikan perahu dapat berfungsi setiap saat dibutuhkan.
Setelah sekitar 1 jam bermanuver dengan perahu karet,
Agenda selanjutnya adalah favorit setiap awak kapal, makan siang.
Ruang makan di Rainbow Warrior disebut mess room.
Dilengkapi 4 meja dan 32 kursi.
Ruang makan ini menjadi satu-satunya lokasi berkumpulnya seluruh awak pada saat bersamaan.
Beberapa awak kapal tidak berkenan kami rekam karena bagi mereka ini adalah ruang pribadi.
Tetapi ada juga awak kapal yang tidak berkeberatan dengan kehadiran kamera kami.
Makanan di Rainbow Warrior dipilih dan diolah dengan pertimbangan ketahanan pangan dan ramah lingkungan.
Daniel adalah koki utama di Rainbow Warrior.
Sudah 15 tahun Daniel bergabung menjadi awak Rainbow Warrior.
Koki muda asal Meksiko ini mengajak saya ke ruang penyimpanan makanan bersuhu rendah.
Dan memamerkan sagu yang dibelinya di Papua.
Saat singgah di Papua beberapa waktu lalu, sagu menjadi bahan makanan yang dikaguminya.
Tidak hanya karena bisa memenuhi kebutuhan masyarakat lokal tanpa ditanam oleh manusia.
Tapi juga karena merupakan kearifan lokal Indonesia.
Daniel dibantu oleh seorang asisten koki untuk memasak kebutuhan 31 awak kapal.
Dalam pelayaran kali ini.
Nah, ini satu lagi ada chefnya nih, asistennya Daniel untuk bantuin atau memprovide makan orang-orang satu kapal di Rainbow Warrior nih.
Come from?
Orang Indonesia rupanya. Oke.
Arbi Ramadan Sudrajat.
Arbi, ini udah jadi asistennya Daniel dari kapan nih, Bi?
Sebentar, baru sebulan.
Sebulan seminggu lah sekarang.
Ini tugasnya apa di sini?
Banyak untuk prepare segala macam juga untuk handle ini juga semua berberes segala macam manajemen.
Dan di luar itu juga kadang-kadang dia percaya saya untuk handle makanan juga. Kayak
Tadi dari beberapa dish ada yang saya masak sendiri juga. Oke.
Untuk tadi kan kata Daniel kan emang makanan di sini ini sustainable.
Artinya ramah dengan lingkungan.
Bahkan ada yang pakai produk lokal.
Ini benar kayak gitu?
Jadi setiap kita sampai tempat tertentu itu kita cari gitu, di sini penghasil apa yang paling banyak apa.
Sebisa mungkin kita organik.
Tapi yang jelas yang harus pasti adalah lokal.
Kayak sagu tadi ya. Iya.
Dan itu juga akan mendorong produksi lokal juga kan saat kita lebih mengkonsumsi banyak.
Ini sebulan betah apa gimana nih?
Lanjut atau enggak nih?
Pengen nambah ya.

Dari ruang penyimpanan makanan saya mengunjungi Daniel di dapur kapal.
Kami berbincang soal bagaimana perubahan iklim bisa dipengaruhi oleh makanan yang kita pilih.
Mean, we every time that we go to a new port, every time that we go to a new country,
We try to support small communities, small farmers, and we try to get our products from them.
So yeah, food could be a factor of change.
Food could be a really good opportunity for everybody in the world, and we can do.
Can actually be positive for environment instead of destructive.
Menurut Daniel, pertumbuhan hewan ternak untuk memenuhi kebutuhan daging dan susu sebagai bahan pangan manusia juga bisa menjadi pemicu perubahan iklim dunia.
The problem here, the problem.
With meat consumption is when it's coming from a highly industrialized process, and the whole industrialized
Food production could be very damaging for the environment. We're
Seen it now in Indonesia, we've seen it in Borneo, in Java, and so on, and we are seeing it.
Also in Papua with the industrialized palm oil production that is chopping the forest, and also we see.
itu adalah memotong hutan dan juga kita melihatnya di amazon di brazil
In the rest of the world. Oke. So that's why we try, if we're gonna eat meat, it has to be completely sustainable and coming from organic and free range.
Peran penting manusia dalam mengurangi dan menghambat perubahan iklim bisa dilakukan dari mana saja dan dengan banyak cara.

apakah kita akan memiliki kekuasaan yang kencang dan kalau tidak apakah kita akan memiliki kekuasaan yang benar dan jelas
Makan. And also something that we need to think about is that everything that is good.
For us, everything that is healthy for us.
Which is, if you think
About it is, for example, seaweed, maybe.
Maybe a lot of different types of beans.
Lentils and so on. It's
Also good for environment. It's also healthy for.

So by helping.
Nature, we'll be helping ourselves.
Alright. Thank you very much.
Daniel. Good luck for you. Thank you. See you later. Jadi kalau buat Daniel, semua yang kita mulai dari Terima kasih.
Dari dapur itu bisa mengubah pandangan kita.
Bisa apakah merusak lingkungan atau menyelamatkannya.
Setelah 8 hari berlayar melintasi Laut Utara Bali.
Dan Laut Utara Jawa, Rainbow Warrior tiba di Jakarta.
Disambut hujan sejak pagi hari, kapal merapat perlahan.
Dermaga Pelabuhan Tanjung Priok.
Seluruh awak bersiap dengan pakaian adat Betawi.
Sebelum bertamu ke Jakarta.
Saat kapal sudah bersandar,
Seluruh awak turun ke dermaga.
Disambut adat palang pintu Betawi.
Ini adalah kali kedua Rainbow Warrior.
Generasi ketiga singgah di Jakarta.
Sebelumnya kapal ini pernah mampir di Jakarta pada 2013.
Dari Indonesia, Rainbow Warrior akan melanjutkan pelayaran.
Ke Thailand, Jepang, dan Korea Selatan.
Misi Rainbow Warrior dan seluruh awaknya masih sama.
Mengajak warga bumi untuk lebih peduli dengan lingkungan.
Dan bumi tempat tinggal mereka.
Di Jakarta, Rainbow Warrior akan mengajak warga ibu kota.
Untuk segera beralih menggunakan energi baru terbarukan.
Dan meninggalkan energi fosil.
Karena energi bersih akan menghasilkan udara yang bersih.